Dan kamu akan berubah menjadi manusia daratan.
Kamu tidak akan bisa lagi hidup di dalam air.
Semua kesaktianmu akan hilang.
Yang tersisa hanyalah kalung berbahan.

Kayak gitu tuh.
Tapi deketan juga ya.
Lihat si Warid sama pacar barunya, Bu.
Mesra banget ya.
Besok mau dibikin masakan apa, Mas?
Terserah kamu aja.
Makanan kamu buat apa juga pasti enak.
Pak, jadi benar Pak, dia kumpul kebo?
Mungkin juga, Bu.
Mesra banget ya, Pak.
kenapa tuh orang
yang kebawain makanan mas
Oh, makasih ya.
Rit, kamu benar pacaran sama Kenanga?
Itu dia yang aku bingung, Man.
Kenanga sih baik sama aku.
Sama anak-anakku juga.
Tapi aku nggak tahu asal-usul dia.
Sebagai sahabat aku itu harus ngingetin kamu.
Jangan sampai kami tuh pacaran.
Terus menikah sama Kenanga.
Rupanya si Salman berusaha.
Menghalangi aku menikah sama Mas Waris.
jangan masuk aussi
Tenang, tenang.
Ada apa ini?
Kamu sama perempuan itu sudah berbuat mesum.
Kalian berdua sudah mencemarkan nama baik kampung ini.
Fitnah. Aku tidak mungkin berbuat mesum sama Kenanga.
Dia itu saudara almarhum istri aku.
Udah jelas-jelas masih saja nggak ngaku.
Udah, kita arak aja mereka.
Tadi aku hampir dihakimi massa. Kita di
Tidak berbuat mesum. Udahlah, Mas. Biar aja mereka mau ngomong apa.
Kamu mau kan jadi istri aku?
Kenapa kemari, Ayah?
Ayah hanya akan memberi kabar buat kamu.
Kamu akan menikah dengan manusia.
Dan kamu akan berubah menjadi manusia daratan.
Kamu tidak akan bisa lagi hidup di dalam air.
Semua kesaktianmu akan hilang.
Yang tersisa hanyalah kalung berbandul kerang di leher kamu.
Acara kita mulai.
Dengan ini saya nikahkan Kenanga dengan Warid bin Yunus Tambayong.
Berupa emas 10 gram dibayar tunai.
Lihat dong rumah berantakan kayak gini.
Gak ada makanan.
Ngapain aja sih kalian?
Tiap hari ini mulu aku bosan.
Aku mau yang lain.
Ada apa, Bu?
Lihat dong berantakan kayak gitu.
Aku tuh lapar, pengen makan makan enak.

Kalian semua harus
Wah, pengantin baru mukanya kusut gini.
Aku juga bingung, Man.
Si Kenanga tuh sifatnya berubah semenjak menikah.
Nggak seperti dulu, Man.
Menurut kamu ada yang aneh nggak sih sama Kenanga?